Senang banget bisa masak buat papa.
Papa juga seneng loh dimasakin sama Rena.
Yaudah sekarang bobo yuk.
Tapi sebelum bobo kita harus berdoa dulu.
Ya Allah, aku mohon.
Sebaiknya begitu, Pak. Biar mereka itu saling tatap menatapnya sampai besok kayaknya.
Iya tuh ya.
Mas Jessy kayak gitu, cuman mau ngelap.
Masih ada yang kotor nggak?
Saya harus lupain.
Saya nggak bisa terus terusan kebawa ingatan masa lalu kayak gini.
Ya, makasih ya udah sempetin ketemu.
Saya juga baru sampai ke Pak Irfan.
Gimana, Pak? Apa yang saya bisa lakukan untuk Bapak?
Saya butuh Anda untuk mencari seorang laki-laki.
Kalau nggak salah dia tinggal di Surabaya.

Banget bisa masak buat papa.
Papa juga seneng.
Loh dimasakin sama Rena.
Yaudah sekarang bobo yuk.
Tapi sebelum bobo.
Kita harus berdoa dulu.
Untuk keluarga aku ya Allah.
amin ya bapak
Mau pakai ini bantal ini?
Ya udah bobo yang bener.
Boneka taruh sini ya.
Banyak nggak nasinya?
Banyak banyak dikit.
Catherine mana ya?
Bilangnya mau makan di luar.
banyak banyak banyak
pasti sama rendy
Nggak izin dulu sih sama aku ya?
Kamu ini apaan sih, enggak?
Ngapain coba Catherine pakai izin sama kamu?
Emangnya dia anak kecil apa? Ya nggak begitu juga konsepnya.
Eh, sorry gue baru ngabarin sekarang ya.
Iqbal udah ditangkap nggak?
Alhamdulillah kalau begitu gue juga senang dengar ya.
Berarti sekarang peneror di rumah lo udah gak ada lagi nih ya?
Udah clear semuanya.
Kalau masalah itu gue belum tahu.
Masalah ini karena dendamnya dia.
Dia dendam katanya bokap gue dulu bikin keluarganya bangkrut.
Feeling gue gak ke sana enggak.
Gue masih yakin.
Ada orang di belakang Iqbal.
Dia masih punya bos lagi.
Ya udah kalau begitu mendingan sekarang apa pun yang terjadi.
Situasi keadaan tetap waspada aja.
Ya, jangan pernah lengah.
Ingat, keluarga itu penting banget.
Lo harus jaga baik-baik.
Masih boleh gue pinjem atau mau lo ambil lagi?
Gua pikir sih Riza mendingan di sana aja deh.
Jauh lebih berguna.
Ya, soalnya di rumah gue di sini kan di depan rumah ada orang-orang kepercayaan gue juga.
Di sana pasti lebih penting juga sih.
Mendingan di sana aja.
Makasih banyak ya, Angga.
Riza emang sangat berguna banget buat.
Udah, gue cuma mau ngabarin itu aja kok.
Habis teleponan sama siapa?
Bilang sama Angga kalau masalahnya udah selesai.
Kamu dari mana?
Dari kamar Rena, Mas.
Tadi saya juga udah telepon Nino.
Ketidaksengajaan dia bilang kalau dia bapaknya Rena itu nggak bisa diterima.
Karena saya dan Nino ada perjanjian hitam di atas putih.
Aku takut dia nanya aja, Mas.
Terus aku bingung jelasinnya harus seperti apa.
Apalagi dia masih anak di bawah umur, Mas.
Saya juga bicara sama Nino kalau saya akan pertimbangkan untuk dia ketemu sama Rena.
Ya mau gak mau dia harus mau.
Karena kita punya perjanjian hitam di atas putih nih.
Tapi kalau dia nggak mau gimana?
Perjanjian itu masih berlaku.
Dia di kamarnya, Ma.
Tadi papa ajak makan malam dia nggak mau.
Oh, kenapa sih dia nggak mau, Pak?
Dari pulang kantor tadi.
Dia lebih banyak diem, Ma.
Papa tanya dia, dia bilang gak apa-apa.
Yaudah, Mama lihat Nino sebentar ya, Pa.

sekarang bachelor area
Kamu kenapa gak mau makan?
Kamu sakit? Kamu gak demam kok, sayang. Kenapa gak mau makan bareng? Hmm? Ada yang kamu pikirin ya?
Sayang? Enggak, Ma. Aku nggak apa-apa. No, kamu jangan bohong sama mama. Mama tahu ada yang kamu pikirin. Apa?
Aku hanya takut aja. Takut kalau aku sama sekali sudah tidak bisa lagi ketemu dengan Reina.
Pa? Iya, Ma. Ninonya mana? Dia di kamarnya, Ma. Tadi Papa ajak makan malam dia nggak mau. Oh, kenapa sih?
Dia nggak mau, Pak, apalagi sakit? Dari pulang kantor tadi, dia lebih banyak diem, Ma.
Papa tanya dia, dia bilang nggak apa-apa. Ya udah, Mama lihat Nino sebentar ya, Pak.